Sepedanya mana? Ada di rumah, Pak Ji. Iya. Kenapa lo kagak pakai? Istirahat dulu atuh.
Pak Haji, sekali-kali saya teh pengen jalan kaki. Kalau naik sepeda terus, betis saya jadi gede.
Iya. Nyampe. Di sini bukan, Neng? Iya, kok tahu? Iya tuh, kan sering nganter. Makasih.
Kurang atuh, Neng. Oh iya. Neng, helmnya. Oh iya. Ya, makasih, Bang. Ya.
Tati nggak beli rumah.
Oh, seperti itu.
Gimana? Rawa lele? Ya, ntar kapan-kapan main-main ke sono. Ya, waalaikumsalam.
Encing lo yang Pondok Gede. Dia baru habis beli rumah buat anaknya. Buat si Titin apa?
Apit kan belum kawin. Oh, rumahnya di mana? Rawalele. Nggak jauh dong dari sini, Mak. Iya. Kita ke rumahnya.
Yuk, Mak. Tadi kan udah lama nggak ngobrol sama si Titin. Nggak mau ah. Kenapa? Emak kagak deket sama anaknya. Tapi kalau sama ibunya.
Om bisa.
Di kiper. Kamu kalau main bola jangan di jalanan. Di sana, di lapangan. Nggak bisa.
Om. Di lapangan banyak yang jual kolak.
Pur, kamu mau ke mana? Ke masjid. Alhamdulillah, sekarang mah kamu udah rajin, Pur. Sholatnya di masjid.
Bilang aja lo buka puasa di masjid biar dapat tajil gratis. Gak apa-apa tuh, Jak. Yang penting kan rajin.
Ke masjid. Tuh Jack, dengerin kata anaknya Pak Odi. Abang ojek. Pur.
Baru juga jam.
Ya Din, bubur lagi, bubur lagi. Yang lain ngapa? Emang Babe maunya apa sih? Gua mau
Badan lu gede.
Ya Babe awas dulu dong.
Badan lu kegedean.
Yuk, Mak, kita ke sana.
Ke rumah barunya Titin.
Sekarang aja, Mak.
Ya main aja sekalian buka puasa bareng.
Oh, seperti itu.
Kagak.
Papa mau ngider.
Buka puasanya ntar gimana?
Beli warteg apa nasi?
Beli nasi di warteg.
Oh, itu sekalian.
Ngapain, Pak, beli cendol sama es campur?
Kan ada bubur kacang hijau.
Engkong kamu tuh pengen makan es campur sama cendil.
Sayang duitnya, Pak.
Bubur kacang hijau aja deh.
Kiri ya.
Ya, Bang.
Masa saya diturunin di got depanan dikit.
Bubur kacang hijau buat buka puasa.
Ah, gimana sih?
Engkong kan udah bilang sama bapak lo.
Gue bosen bubur kacang hijau.
Yaudah, ntar gue beli sendiri.
Ubi dibeliin nggak?
Lu kan udah ada bubur kacang hijau.
Nah, itu temennya lurus.
Dia bukan teman saya.
Rumah saya di gang situ.
Ngojek saya dari tadi.
Lu pergi sono dah.
Ke tempatnya si Titin.
Terus emak sendirian dong.
Udah buruan telepon laki lu.
Mumpung masih jam segini.
Rumahnya nomor berapa?
Anaknya mertua saya.
Anaknya mertua abang.
Ada di rumah, Pak Ji.
Kenapa lu kagak pake?
Istirahat dulu atuh, Pak Haji.
Sekali-kali saya pengen jalan kaki.
Kalau naik sepeda terus.
Betis saya jadi gede.
Di sini bukan, Neng.
Iya, kok tahu?
Iya tuh, kan sering nganter.
Kurang atuh, Neng.
Saya mau duduk di sini aja ya.
Sampai buka puasa.
Gua sih boleh-boleh aja.
Ntar kalau pas buka puasa.
Lu pakai kolak gua ya.
Atuh Pak Haji.
Kata almarhum abah saya juga.
Kalau mau belanja, belanjalah.
Itu mah gue tahu.
Itu bukan kata baba lo.